Mendingan lu cabut sekarang.
Daripada gue panggil anak IPA yang lain buat ngasih lo pelajaran.
Gak usah repot-repot kasih gue pelajaran, gue udah cerdas dari lahir.
Gak usah ngikutin gue.
Oa doang takut.
Udah semuanya jangan berisik.
Ini dulu kecoanya pakai sapu atau apa gitu, Man.
Mohon maaf nih Bu, bukannya saya takut Bu.
Gitu doang takut lu.
Pada gitu doang takut.
Gue gak takut, men, gue geli.
Ya udah cepet.
Iseng banget.
Ini mau dibuang.
Saya permisi ke UKS ya.
Mau minta obat.
Jangan lama-lama ya.
Aduh. Udah dibuang.
Ya udah, makasih.
Gak bisa dengar.
Berarti gue lagi nyari dia.
Oh, atau ini cuma akal-akalan doang ya?
Lo pura-pura cari Michelle.
Mana lo yang ngerjain dia?
Waktu gue lagi gak ada buat lo.
Lu gak penting.
Ada orang apa di luar?
Botol kecap jahat banget sih.
Michelle di dalam gudang.
Gak usah kepedean lo.
Tapi lo juga tahu kan sekolahan ini luas.
Lu bisa kan gak usah deket-deket gue atau barengan sama gue.
Lu bisa cari tempat lain.
Terserah gua dong, gua mau nyari di sini.
Kenapa? Gak suka lo?
Gak suka gue.
Gue dalam, buka dong.
Sel, lu mundur dikit ya.
Jangan di dekat pintu, mau gue dobrak nih.
Oh, bagus lu ya, matung aja terus, bukannya bantuin.
Udah gak usah berantem.
Atau jangan-jangan Michelle di situ lagi.
Satu, dua, tiga.
Kok lo bisa dikunciin sih?
Kenapa nampar gue?
Gak usah drama.
Lo pura-pura kan bantuin gue di sini.
Pan lo sendiri yang ngunciin gue di sini kan?
Hei, gue ini bantu nyari lo.
Gue tau lu hilang aja dari Rara.
Taruh.
Eh, tunggu, gue butuh penjelasan.
Usah gangguin gue.
Urusan gue bukan sama lu.
Lo peka dikit dong.
Habis itu habis shock dikunci di gudang, ya.
Jangan gangguin dia.
Shell, kamu seriusan gak mau ke UKS?
Enggak, gak usah, kelas aja.
Sel, kamu beneran gak apa-apa?
Kamu dari mana? Kamu sakit?
Michelle kekunci di gudang belakang, Bu.
Kekunci? Kok bisa? Kamu diisengin?
Siapa pun yang melakukan tindakan ini tidak bisa ditoleransi.
Dia ya.
Jadi tadi ceritanya saya ada perlu di gudang.
Terus pas saya masuk ke gudang, pas saya mau keluar.
Pintunya rusak, Bu, jadi saya kunci dalam.
Michelle kenapa malah belain Rifki sih?
Harusnya kan Rifki bisa diskors atau bahkan dikeluarin karena ini.
Kalau gitu kamu duduk aja ya.
Atau kamu mau ke UKS? Kelihatannya kamu sakit, Sel.
Enggak, saya di kelas aja.
Gak bisa dibiarin nih masalah gak jelas kayak gini.
Michelle harus tahu bukan gue pelakunya.
Enak aja dia nuduh gue kayak gitu.
Nggak sadar berdiri di wilayah mana?
Gue bukan mau cari masalah, tapi gue mau nyelesain masalah.
Dan masalah gue bukan sama kalian, jadi kalian cabut aja.
Michelle gak mau ketemu sama lo lagi.
Mendingan lu cabut sekarang.
Daripada gue panggil anak IPA yang lain buat ngasih lo pelajaran.
Gak usah repot-repot kasih gue pelajaran.
Gue udah cerdas dari lahir.
Gak usah ngikutin gue. Era. Sel! Ah!
Rifki, kamu gak apa-apa?
Sini aku bantuin ya. Sel!